Namanya usia itu kan rahasia Allah.
Semua tanggungannya Allah.
Dan Bapak ikhlas? Ikhlas.
Saya juga tinggal nunggu waktu.
Tahu kapan, tahu besok.
Kalau Anda berada di sekitar
Markas Kopassus Cijantung.
Hingga daerah Kalisari, Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Mungkin tidak asing dengan.
Teriakan kakek Mansur.
Yang menawarkan kue donat seperti ini.
Ada yang tertarik membelinya.
Tapi tidak sedikit pula yang tidak acuh.
Donat yang dijajakan ini adalah.
Dari jualan kue donat inilah.
Ia mampu menghidupi.
Kelima anaknya dan 16 cucunya.
Hingga bisa hidup mandiri dan berkeluarga.
Bahkan saat ini Mansur sedang menabung.
Agar niatnya beribadah umroh.
Awalnya Mansur menjual.
barang barang kreditan sampai tahun tujuh puluh an
Di Desa Cipacing, Kecamatan Pagerageung,
Ia dinasehati oleh sesepuh desa.
Agar berganti pekerjaan.
Sejak saat itulah sampai sekarang.
Sudah lebih dari 5 dekade.
Ia berjualan kue donat.
Awal-awalnya saya di Pasar Minggu.
Ketemu sama yang jualan donat.
Dulu mah bukannya donat.
Bapak itu kue mangkok.
Kue kukus.
Dua kali balik 600 biji.
Mansur berjualan donat di sekitar Cijantung.
Pasar Rebo dan Kalisari, Jakarta Timur.
Selain karena ramai.
Ia juga sudah mengenal banyak warga sekitar.
Dalam sehari, Mansur mampu menjual donat.
Sedikitnya 100 butir.
Dan bapau sekitar 30 buah.
Kalau semuanya laku,
Uang seratusan ribu rupiah bisa dibawa pulang.
Dipotong biaya transportasi dan makan tiga kali.
Mansur membawa bersih uang Rp50.000.
Uang sejumlah itu ia dapat dari berjualan.
Sejak pagi hingga menjelang maghrib.
Pokoknya dari sini berangkat.
5.30, datang ke jam 7.
Baru saya biasanya ke musola.
Udah beres jam 7, setengah 8 baru keliling.
Sampai jam 11 saya di masjid.
Udah jam 1 beres sholat ini.
Baru berangkat lagi ke wisata buah.
Bisa doa sampai mau adzan asar.
Pelanggan Mansur beragam.
Dari usia tua hingga anak muda.
Sebetulnya sih enggak, orang saya jualan ini.
Ada bapaknya lewat, panggil.
Kayak donat-donat yang lainnya juga.
Harganya murah, cukup.
Buat saya cukup lah.
Memang untuk sarapan gitu ya?
Iya, belum sarapan.
Menjelang siang, Mansur biasanya berjualan.
Di sekitar tempat anak-anak pulang sekolah.
Selain membawa kue donat.
Mansur juga membawa mainan kincir kinciran.
Yang dijual seharga Rp5.000.
Kincir ini dibeli pemilik pabrik donat.
Untuk menambah pendapatan para penjual donat keliling.
Sebagai penjual donat keliling.
Bersama tujuh penjual donat lainnya.
Mansur tinggal di ruangan.
Yang disediakan pemilik pabrik donat.
Di Kelurahan Lubang Buaya, Cipayung, Jakarta Timur.
Di tempat ini semuanya sudah dianggap seperti.
Keuntungan penjualan dibagi dua dengan pemilik pabrik.
Sebenarnya curhat sama saya, dia pengennya umroh tuh.
Umroh dari dulu umroh.
Kata saya, Pak, kalau pengen umroh nabung sedikit-sedikit.
Insya Allah lah Bapak udah.
Istri nggak punya kan ya istilahnya.
Istri nggak punya ya.
Kalau sedikit-sedikit mah.
Nabung insya Allah 2-3 tahun insya Allah dapat.
Buat umroh mah.
Itu sih keinginannya itu doang.
Para penjual donat keliling tersebar.
Dari Lubang Buaya arah Cijantung, Pasar Minggu,
Pasar Rebo, Cililitan, Pinang Ranti,
Sampai Pondok Gede. Bagi Mansur.
Selama masih sehat dan kuat.
Ia tetap akan berdagang.
Keinginan yang tersisa saat ini adalah.
Bisa umroh ke tanah suci.
Saya pengen tahu apa namanya.
Pengalaman di sana aja gitu.
Ya, untuk ibadah.
Karena Allah we lah hoyong terang situasi.
Keadaan di Mekah itu.
Tempatnya bagaimana gitu.
Atau pengalaman, wawasan lah istilahnya.
Kenapa nggak haji sekalian, Pak?
Ya, itu kan terlalu mahal mungkin.
Nggak keuber.
Lagian kalau daftar itu kan lama.
Karena dari sekarang 10 tahun ininya gitu.
Kalau umroh kan bisa seandainya.
Setahun keduanya bisa jalan.
kembali ke tempat yang lebih baik
Tika Bagus, Aryo.